Setelah menggelar Munaslub dan menetapkan Daryatmo sebagai Ketua Umum baru Hanura,
Jumat sore, Ketua Umum Hanura versi Ambara.
Marsekal Madya Purnawirawan Daryatmo bersama Sekjen Partai Syarifuddin Suding dan pimpinan lainnya.
Mendaftarkan susunan pengurus baru ke Kementerian Hukum dan HAM.
Sekitar pukul 15.15 waktu Indonesia Barat, rombongan Partai Hanura versi Ambara.
Tiba di gedung Kementerian Hukum dan HAM.
Rombongan dipimpin oleh Ketum terpilih hasil Munaslub, Marsekal Madya Purnawirawan Daryatmo.
Selain Daryatmo terlihat juga Syarifuddin Suding sebagai sekjen.
Dan beberapa orang pimpinan Partai Hanura versi Ambara.
Setibanya di gedung Kemenkumham,
Rombongan langsung ke lantai atas ke ruang kerja Menkumham Yasona Lauli.
Rencananya rombongan akan membahas susunan pengurus baru Partai Hanura versi Ambara.